Sidang paripurna Dewan Perwakilan Daerah DPD Jumat petang sempat berlangsung panas.
Sidang paripurna ini mengagendakan laporan pelaksana tugas alat kelengkapan DPD.
Pengesahan keputusan DPD dan pidato penutupan.
Paripurna diawali dengan pengucapan sumpah anggota DPD pergantian antar waktu GKR Ratu Ayu Kus Indriah.
Setelah itu Ketua Badan Kehormatan DPD AM Fatwa meminta pimpinan DPD.
Menandatangani peraturan Dewan Perwakilan Daerah tentang rancangan tata tertib.
Yang ditetapkan dalam sidang paripurna 15 Januari lalu.
Namun pimpinan sidang GKR Hemas tetap melanjutkan dengan agenda laporan pelaksanaan tugas alat kelengkapan dewan.
Hal ini memicu hujan interupsi.
Salah satunya dari anggota DPD.
ya kakaknya sudah datang
pimpinan dpd sudah datang
Anas.
Jika pimpinan DPD tidak menandatangani peraturan DPD itu,
Maka Badan Kehormatan mengancam menjatuhkan sanksi pemberhentian jabatan pimpinan.
Kepada Irman Gusman, Faruk Muhammad, dan GKR Hemas.
Akhirnya dicapai kesepakatan oleh para pimpinan untuk bersedia.
Menandatangani rancangan tata tertib DPD.
Dan hari ini dibentuk panitia khusus tata tertib DPD.